Tahun ini Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim menjadi narasumber utama.
Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim melakukan kunjungan resmi ke Indonesia selama 2 hari.
Memenuhi undangan Presiden Joko Widodo.
Chairman CT Corp Chairul Tanjung membuka CT Corp Leadership Forum.
Dengan cerita kedekatannya dengan Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Chairul Tanjung menjadi saksi sejarah perjalanan hidup Anwar Ibrahim.
Mulai dari menteri, perdana menteri hingga saat dipenjara selama 3 kali.
Ia menambahkan konsistensi menjadi satu kata yang dapat menggambarkan kehidupan Anwar Ibrahim.
Perjalanan hidup beliau yang sangat konsisten, istiqomah.
Percaya kepada idealisme yang beliau pegang.
Akhirnya juga mampu mendapatkan hasil yang luar biasa.
Sehingga pada akhir tahun lalu beliau dilantik sebagai Perdana Menteri.
Dato Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia pun membuka dengan kalimat betapa eratnya.
Persahabatan dengan Chairul Tanjung.
Banyak nilai hidup yang dipelajari selama menjalin persahabatan dengan Chairul Tanjung.
Anwar Ibrahim menyampaikan pencerahan tentang esensi sebuah leadership.
Anwar Ibrahim menekankan bahwa pentingnya democratic accountability.
Demokrasi tidak hanya sebatas pemilu.
Tetapi ada moral, nilai dan akhlak yang harus
Riuh rendah, hiruk pikuk bicara soal demokrasi.
Tetapi tidak accountability.
Demokrasi itu tidak dapat ditentukan kewajarannya, kehebatannya semata-mata dalam pemilu.
Tetapi relevansnya kepada kita atas pertimbangan nilai dan akhlak.
Apakah benar orang yang memegang tampuk kekuasaan itu?
Yang menang dengan dukungan rakyat.
Itu menang dengan cara dan kaedah etika yang dapat dipertahankan.
Sudah punya kuasa. Apakah mereka jujur dalam melaksanakan amanah itu?
Membantras korupsi atau rasuah yang sudah menjadi budaya.
Sebelum menutup pidato,
Perdana Menteri Malaysia.
Anwar Ibrahim menekankan pentingnya peran generasi muda.
Generasi muda harus sadar digital dan pentingnya analytical thinking atau kritis dalam berpikir. Tim